Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo memastikan pelimpahan berkas perkara kasus.
Pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat yang melibatkan mantan Kadiv Propam Irjen Ferdy Sambo berjalan lancar.
Pelimpahan berkas tahap 2 berupa tersangka dan barang bukti akan dilakukan pekan depan.
Tinggal kita tentukan sekali lagi untuk masalah waktu, apakah hari Senin atau hari Rabu.
Belum ada keputusan, Pak.
Ya, ini sedang dibicarakan.
Tentunya penyerahan tersangka dan barang bukti dari kepolisian kita antar ke kejaksaan.
langsung diantar ke kejaksana agung ya pak
Oke. Untuk sidang etik BCPHK ini kan sudah 4 kali penundaan, ada kendala mungkin Pak untuk pelaksanaannya? Ya, karena kemarin.
Kebetulan ada saksi yang sakit, tapi secara prinsip tidak ada masalah.
Pak, untuk tersangka nanti akan diperlihatkan, untuk tersangka nanti akan diperlihatkan semua nggak sih, Pak?
Tersangka dan alat bukti akan diperlihatkan pada saat penyerahan tahap 2 nanti atau bagaimana?
Ya memang itu prosedurnya seperti itu.
Akan diperlihatkan semua.
Apakah ada arahan khusus dari Presiden, Pak, beberapa hari ini terkait kasus ini?
Saya kira beliau waktu itu sudah pernah mengarahkan bahwa semuanya sudah on the track.
Dan tentunya kita juga ingin menunjukkan kepada masyarakat bahwa kami Polri.
Dari awal komit untuk memproses kasus ini secara tuntas, secara tegas dan transparan.
Publik bisa melihat perjalanan dari penanganan kasus yang ada.
Jadi sidang etik BCPAK direncanakan pekan depan ya Pak?
kemungkinan pekan depan
Tidak ada pengunduran lagi.